Komisi Pemilihan Umum KPU Kota Bandung memberikan deadline penyerahan kekurangan berkas.
Bagi pasangan calon wali kota dan wakil wali kota sampai 20 Januari 2018 pukul 24.00 tadi malam.
Para bakal paslon yang tidak melengkapi persyaratan sesuai batas waktu yang ditentukan.
Maka tidak lolos dan tidak dapat melanjutkan ke tahapan selanjutnya.
Empat paslon yang telah mendaftar ke KPU yakni pasangan Doni Mulyana Kurnia.
Yayat Rustandi dari jalur persorangan, Nurul Arifin Khairul Yakin Hidayat.
Yosi Rianto Aris Supriyatna dan pasangan petahana Oded M. Danial Yana Mulyana dari jalur partai.
Berdasarkan hasil tes kesehatan di Rumah Sakit Hasan Sadikin beberapa waktu lalu,
Keempat paslon dinyatakan lolos.
Namun, dari sisi administrasi masing-masing paslon memiliki kekurangan.
Beberapa persyaratan yang dianggap kurang di antaranya tanda terima laporan harta kekayaan.
Penyelenggara Negara LHKPN dari KPK, surat keterangan pailit dari Pengadilan Niaga.
Dan visi misi tidak sesuai.
Jadi masing-masing calon memang sudah membuat surat tugas ke KPU.
Siapa yang ditugaskan menjadi tim penghubung tadi.
Nah, tim penghubung inilah yang melakukan konsultasi, koordinasi dengan KPU terkait perbaikan berkas dan lain sebagainya.
Sesuai dengan tahapan perbaikan itu dari tanggal 18 Januari kemarin sampai tanggal 20 Januari sekarang.
Jadi kalau lewat 24 lebih 01 gitu.
Khusus calon independen, masih belum menyertakan fotokopi KTP dukungan mencapai 206 ribu buah.
Jadi mereka kemarin di tahap pertama menyerahkan 116.970 dukungan.
Tetapi ketika kita lakukan verifikasi administrasi dan verifikasi faktual ke lapangan,
Yang memenuhi syarat hanya 7.036 dukungan.
Sehingga masih kekurangan sekitar 103 ribu lebih gitu ya.
Dan di dalam peraturan KPU.
Di perbaikan ini harus menyerahkan dua kali lipat.
Sehingga nanti malam mereka harus menyerahkan 206.352 dukungan.
Untuk penyerahan berkas kekurangan,
KPU memberikan keleluasan bagi masing-masing paslon untuk melalui penghubung yang membuat surat tugas ke KPU.
Hingga Sabtu sore, tiga pasangan calon sudah menyelesaikan penyerahan berkas perbaikan.
Hanya hal-hal yang sifatnya administratif ya.
Paling yang pertama belum dilegalisirnya ijazah SMA, S1, sama S2.
Terus yang lainnya belum adanya laporan SPT tahunan tahun 2016.
Hanya seputar itu.
Dan yang terakhir, visi misi belum ditandatangan oleh pasangan calon saja.
Biasa kita ngambil, bukan kebiasaan untuk ngambil di akhir.
Karena satu dan lain hal, kita ada beberapa agenda-agenda yang lain.
Sebenarnya kita sudah siap dari awal, kita sudah siap.
Cuma koordinasi dengan pihak KPU juga khawatir.
Datang ke sini berbarengan dengan.
Tim yang lain gitu.
Jadi kita koordinasinya kebetulan waktu yang disediakan hari yang terakhir.
Ya, alhamdulillah sebetulnya pada prinsipnya pada saat awal pendaftaran pun sudah lengkap.
Hanya yang berkas Teh Nurul masih sifatnya fotokopian.
Dan oleh KPU diminta yang aslinya.
Dan alhamdulillah pada hari ini kita sudah bisa selesaikan semuanya.
Karena memang sudah diselesaikan dari awal.
Kemudian kenapa kita baru hari ini?
Karena memang punya Kang Ruli satu berkas yang belum, yaitu terkait dengan LHKPN dari KPK.
Dan baru selesai tadi pagi.
Dan alhamdulillah pada hari ini semua berkas kelengkapan dari pasangan Teh Nurul sama Kang Ruli sudah selesai semua.
KPU Kota Bandung akan menetapkan pasangan yang lolos persyaratan pada 12 Februari mendatang.
Sehari setelahnya atau 13 Februari, KPU mengundi nomor urut bagi pasangan yang telah dinyatakan lolos.
Zayul Haq, Bandung.